Nah, bagi Anda pecinta buah durian, wajib mencoba jenis durian yang satu ini.
Ya, durian mentega.
Durian mentega ini merupakan buah yang tumbuh subur di lereng Gunung Semeru Lumajang.
Durian jenis ini terkenal rasanya lebih manis serta dagingnya lebih tebal dan lembut.
Ingin tahu nikmatnya menyantap durian mentega? Berikut liputannya.
Selain terkenal dengan wisata pendakiannya, Gunung Semeru di Lumajang juga terkenal akan buah duriannya.
Ya, salah satunya adalah durian asal Desa Burno, Kecamatan Senduro, yang biasa dijuluki sebagai durian mentega.
Dibandingkan durian pada umumnya, durian mentega di desa ini memiliki keistimewaan.
Yakni daging buahnya yang lebih tebal serta rasa khasnya yang lebih legit serta berpadu pahit.
Biasanya, durian mentega dipasarkan.
Ke daerah Pasuruan dan Kabupaten Jember.
Untuk harganya pun bervariasi, mulai dari Rp15.000 hingga Rp60.000 tergantung ukurannya.
Selain tebal dagingnya dan juga rasanya manis, bercampur pahit, dan juga disukai semua pelanggan yang mau beli durian.
Di kebun milik Santer, pembeli bisa langsung ikut memanennya dari pohon durian.
Rasanya yang khas dengan harga terjangkau menjadi daya tarik para penikmat durian.
Rasanya cukup nikmat dan lezat sekali.
Tadi saya juga makan jenis durian susu dan ini jenis durian mentega.
Nah, bagi Anda yang sedang berkunjung ke Kabupaten Lumajang,
Tidak ada salahnya mampir ke Desa Burno, Kecamatan Senduro untuk mencicipi buah durian mentega.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.